Sidang kasus perintangan penyidikan terhadap terdakwa Agus Nurpatria dan Hendra Kurniawan.
Kembali digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan, Kamis 15 Desember 2020.
Pada sidang yang dimulai sekitar jam 9 pagi ini,
Kuasa hukum Agus Nurpatria sempat mengancam saksi karena dianggap berbohong.
Mantan Kasubnit 1 Subdit 3 Ditipidum Bareskrim Polri, Irfan Widianto,
Memberikan kesaksian pada sidang kasus perintangan penyidikan di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan. Baik majelis, akan kami mulai
Irfan yang juga menjadi terdakwa di kasus yang sama.
Diancam akan dipidanakan oleh kuasa hukum Agus Nurpatria.
Pasalnya, tim kuasa hukum Agus menganggap bahwa Irfan telah berbohong atau memberikan keterangan palsu.
Sempat dilerai hakim, tim kuasa hukum tampak bersikukuh dengan pendiriannya.